Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kepolisian Republik Indonesia melarang masyarakat untuk melakukan kegiatan nonton bareng.
Atau nobar film G30 SPKI pada 30 September 2020 mendatang.
Polri meminta masyarakat untuk menonton di rumah masing-masing.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Awi Setiono beralasan.
Bahwa izin nonton bareng film G30 SPKI tidak dikeluarkan.
karena masih berada di masa pandemi covid sembilan belas
Karopenmas Polri juga menyatakan bahwa keselamatan jiwa masyarakat lebih diutamakan.
Yang jelas Polri tidak akan mengeluarkan izin keramaian.
Ingat, keselamatan jiwa masyarakat itu yang paling utama.
Dan ini masih dalam masa pandemi COVID-19.
Sekali lagi, Polri tidak akan mengeluarkan izin untuk keramaian.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Melalui akun Twitternya menyatakan pemerintah tidak melarang warga menonton film G30S PKI.
Namun Mahfud menganjurkan warga menonton di televisi atau YouTube.
Mahfud menuliskan mengapa soal pemutaran film pengkhianatan G30 SPKI diributkan.
Tidak ada yang melarang nonton atau menayangkan di TV.
Mau nonton di YouTube juga bisa.
Kapan saja.
Tidak usah menunggu bulan September.
Lebih lanjut, Mahfud menyatakan pemerintah tidak melarang atau mewajibkan.
Dan menyatakan jika menggunakan istilah Islam hukumnya adalah mubah.
Polri tidak akan memberikan izin keramaian untuk kegiatan nonton bareng film G30 SPKI.
Karena masih dalam pandemi COVID-19.
Lalu bagaimana penjelasannya lebih lengkap?
Telah bersama kami melalui sambungan Zoom, Karopenmas Divisi Humas Polri,
Brigjen Pol Awi Setiono.
Selamat sore Pak Awi, apa kabar?
Selamat sore Mas Aldi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Awi, alasan utama polisi tidak mengeluarkan izin keramaian untuk nobar G30 SPKI.
Tadi dikatakan semata-mata pandemi.
Apakah hanya itu saja atau ada alasan lain, Pak Awi?
Betul ya, memang tadi seperti apa yang kami sampaikan terdahulu.
Memang.
Permasalahan pandemi yang

Data yang masuk ke kepolisian memang masih tinggi ya.
Baik yang terkonfirmasi maupun yang terinfeksi.
Sehingga langkah yang paling tepat yaitu pimpinan Polri.
Meniadakan terkait dengan perizinan-perizinan keramaian.
Konser, termasuk kumpul-kumpul ini yang perlu diwaspadai.
Jangan sampai menjadi klaster baru.
Apakah kemungkinan ada indikasi ataupun potensi munculnya paham paham tertentu?
Dalam tanda kutip begitu yang ditemukan Polri terkait dengan nonton bareng.
Yang dilakukan untuk film G30 SPKI ini?
Sampai saat ini kita masih fokus terkait dengan pengamanan.
Terkait wabah pandemi.
Dan saat ini kan kita sudah ketahui bersama bahwasannya.
Sudah 15 hari ini Polri bersama dengan TNI, Satpol PP,
Dan stakeholder lainnya sedang gencar-gencarnya melakukan operasi justisi.
Terkait dengan penegakan hukum pelaksanaan protokol kesehatan.
Ini juga menjadi atensi kita sehingga kalau terjadi kerumunan kerumunan.
Orang berkumpul, tentunya kita juga akan datangi dan kita lakukan pembubaran.
Jadi lagi-lagi alasan utamanya adalah kesehatan untuk menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia, Pak Awi.
Pak Awi, namun di berbagai daerah telah beredar undangan untuk nonton bareng film G30 SPKI ini.
Seperti apa untuk mengantisipasi atau mengatasi agar acara yang undangannya sudah tersebar itu bisa dicegah?
Tentunya seperti acara demikian ini sangat bagus ya.
Untuk memberikan sosialisasi kepada masyarakat bahwasannya pandemi COVID-19 ini tidak mengenal siap.
Jadi semua orang bisa terjangkit.
Siapa orang bisa kemungkinan terkonfirmasi atau positif COVID-19.
Sehingga jalan yang paling tepat yaitu kita disiplin, disiplin terkait dengan mencuci tangan, memakai masker.
Menjaga jarak dan menghindari kerumunan.
Termasuk jika kemudian nonton bareng tersebut dilakukan dengan protokol kesehatan, apakah tetap akan dilarang oleh Polri?
Yang menjadi pertanyaan siapa yang bisa menjamin?
Kalau kerumunan itu tidak terjadi penularan COVID-19.
Makanya itulah yang menjadi fokus.
Terkait dengan pengamanan Polri terhadap memutus penyebaran COVID-19 ini.
Sehingga saat ini kita sama-sama kita lihat gencar melakukan operasi justisi.
Oke, akan dilakukan patroli juga begitu Pak Awi.
Atau bagaimana nanti mekanisme untuk kemudian mencegah adanya kerumunan termasuk kerumunan pada saat nonton bareng?
Ya itu.
Memang sudah menjadi tugas dan fungsinya satuan tugas atau tim operasi justisi ya.
Mereka melakukan patroli, memantau situasi di daerah masing-masing.
Tentunya kalau terjadi kerumunan-kerumunan selama ini ya kita bubarkan.
Selama masih bisa kita lakukan preemptif, preventif, kita lakukan himbauan-himbauan.
Tentunya kita juga akan persuasif ya.
Namun demikian kalau memang tidak bisa istilahnya secara preemptif maupun preventif.
Itu tidak diindahkan, tentunya kita lakukan terakhir yaitu penegakan hukum.
Ya, Pak Awi, kegiatan nonton bareng film G30S PKI ini kan menjadi kegiatan yang kerap kali dilakukan begitu ya.
Tiap tahun ke tahun untuk pembelajaran sejarah.
Jika kemudian ditemukan.
Tadi juga sudah Pak Awi jelaskan soal akan dilakukan penegakan secara hukum.
Apa sanksi yang akan didapatkan oleh masyarakat jika ketahuan masih ada yang menggelar acara nonton bareng tersebut?
Terkait sanksi, tentunya sesuai dengan konstruksi hukumnya.
Seperti kemarin kejadian di kerumunan di Polres Tegal Kota.
Terkait dengan adanya konser musik.
Pelaksana penanggung jawab si tuan rumah kita kenakan pasal berlapis.
Terkait dengan pasal 93 Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan.
Kemudian pasal 216 KUHP yang tidak mengindahkan perintah dari petugas yang sah.
Ini juga menjadi pelajaran yang lainnya.
Sehingga jangan sampai kejadian-kejadian mengumpulkan orang ini terulang kembali.
Baik, Pak Awi mungkin terakhir.
Imbauan bagi masyarakat Indonesia untuk kemudian mencegah kerumunan dalam hal apa pun, dalam bentuk apa pun.
Ya, kembali lagi kita sampaikan kepada seluruh masyarakat Indonesia.

Misalnya sampai saat ini pandemi.

Kita temukan obat maupun vaksinnya.
Jadi obatnya yang paling manjur adalah disiplin.
Disiplin terhadap pemakaian masker, kemudian mencuci tangan, menjaga jarak, dan menghindari kerumunan-kerumunan.
Baik, Brigjen Pol Awi Setiono, Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri.
Pak Awi, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia. Selamat sore.
Terima kasih Mas Aldi, selamat sore.